Kasus COVID-19 belum mereda, varian baru bermunculan.
Pola hidup sehat, segera divaksin, dan taat protokol kesehatan.
Menjadi kunci terhindar dari virus COVID-19.
Saat ini pemerintah juga menghimbau penggunaan double masker.
Guna memperketat penjagaan dari paparan virus corona.
Namun, anjuran double masker bagi masyarakat yang masih beraktivitas di luar justru kerap mengganggu.
Rasa sesak, engap, dan juga bau tidak sedap dari dalam masker menjadi dilema bagi masyarakat.
Namun, kini ada solusi yang sedang viral, yaitu mengoleskan wangi-wangian yang dapat melegakan pernapasan, seperti minyak eukaliptus.
Tapi apakah hal ini aman? Kita akan membahasnya bersama saya sudah hadir Bapak Rian Tirta Yudhistira.
Selaku Chief Sales Marketing Officer Enesis Group. Dan juga Dr. Lili Estelita sebagai praktisi kesehatan.
Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk hadir bersama kami.
Saya ke Dokter Lili terlebih dahulu. Biasanya kalau kita beraktivitas di luar rumah menggunakan satu masker aja tuh ada banyak sekali kendalanya.
Problemnya begitu ya. Salah satunya sesak napas, apalagi kalau double masker.
Nah, kira-kira untuk penggunaan eukaliptus ini apakah memang bisa untuk melegakan pernapasan, dokter?
Oke, memang sekarang anjurannya harus menggunakan double masker ya pada beberapa orang merasa tidak nyaman.
Boleh tuh salah satunya, oke lah pakai minyak eukaliptus biar lebih nyaman, tapi harus pakai double masker gitu kan.
Memang secara penelitian dari dulu kita udah tahu nih tentang minyak eukaliptus yang berasal dari Australia.
Nah, dia ini memang berfungsi untuk membantu melegakan pernafasan.
Dari berbagai macam penelitian dia membantu untuk mengurangi gejala-gejala common cold.
Seperti nafas tidak nyaman, lalu kongesti hidung atau hidung tersumbat, nama lainnya.
Dia juga punya fungsi lain, yaitu membantu meredakan batuk.
Dan salah satu fungsinya untuk saat ini, karena banyak sekali nih yang
Mengalami anosmia ya Kak Diana, dia juga menjadi salah satu terapi untuk membantu penciuman kembali.
Nah, selain itu juga beberapa penelitian secara in vitro mengatakan memberikan minyak eukaliptus langsung ke bakteri atau virus.
Atau menguapkannya dia di udara itu memang membantu untuk menurunkan daya hidup virus tersebut sendiri.
Artinya bisa menjadi proteksi tambahan begitu ya.
Tapi sayangnya ini minyak adanya di Australia.
Nah ini kira-kira kalau dari Enesis Group kan selalu memberikan terobosan-terobosan yang membantu masyarakat dalam menghadapi pandemi ini gitu.
Baru apa lagi nih untuk mengatasi problematika masyarakat yang merasakan sesak napas akibat penggunaan double masker?
Ya, kita dari Enesis Group memang selalu berusaha untuk memberikan solusi yang tepat ya.
Bagi seluruh apa saja concern dari masyarakat Indonesia, terutama dalam masa pandemi ini.
Nah, salah satu produk yang kita ada itu namanya Plosa.
Plosa ini adalah aromaterapi sebenarnya.
Tapi kita bilangnya karena banyak punya manfaat, jadi seperti alat setel untuk tubuh dan otak.
Nah, ini saya ada empat manfaatnya ya, Mbak Dian.
Nah, jadi saya jelasin satu-satu ya.
Yang pertama adalah seperti yang dokter sudah jelaskan tadi.
Anjuran double masker sekarang itu membuat banyak masyarakat Indonesia yang susah napas.
Karena memang tidak terbiasa untuk menggunakan double masker dari pagi sampai sore ya kalau di luar rumah.
Nah, Plossa ini memiliki kandungan yang namanya bronkodilator.
Jadi kalau dioleskan di masker itu bisa melegakan pernapasan kita.
Membuat kita nyaman walaupun pakai double masker.
Jadi kalau udah pakai plosa di maskernya, nggak ada alasan lagi tuh untuk buka-buka masker.
Pakainya di maskernya ya.
Pakainya di maskernya.
Jadi nggak perlu dibuka-buka lagi begitu ya?
Nah, selain itu juga Plossa semua variannya mengandung yang namanya Cineol 1.8 ya.
Ini adalah antivirus dan bisa membunuh kuman dan virus yang ada di masker tersebut, menghambat pertumbuhannya.
Terus yang kedua adalah untuk masyarakat Indonesia yang terutama sedang menjalani proses isolasi mandiri ya.
Jadi banyak sekali yang mengeluh hidungnya mampet atau juga penciumannya tiba-tiba hilang.
Kita punya menggunakan Plosa ini yang namanya alat atau terapi pernapasan.
Yaitu kita hirup dalam-dalam dengan plosa ya.
Menggunakan ujung satu laginya yang untuk inhaler.
Jadi beberapa kali dalam sehari dan juga dua lubang hidungnya.
Nah, ini mudah-mudahan bisa membantu untuk supaya yang mampet langsung plong lagi ya hidungnya.
Dan juga yang kehilangan indera penciuman langsung bisa balik lagi dengan terapi hirup plosa dalam-dalam tadi.
Terus manfaat ketiga, salah satu ujungnya plosa juga ada ujung tumpul yang bisa kita pakai untuk pijat di kepala.
Jadi di titik-titik ini ya, di tengah kepala.
Namanya adalah titik acupressure.
Jadi kalau yang sering migrain atau sakit kepala misalnya ya.
Either di depan atau di belakang. Nah, itu sangat-sangat dibantu oleh Plossa.
Itu manfaat ketiga.
Terus manfaat keempat untuk kerokan.
Nah, kita tahu nih masyarakat Indonesia banyak banget yang suka kerokan, saya sendiri juga suka.
Nah, ini caranya adalah paling sering kerokan itu kalau di belakang leher ya.
Jadi diolesin nama Plossa, terus kemudian dikerok menggunakan kupingnya dari Plossa tersebut.
Untuk kerok maupun bisa juga dikerok di punggung tuh banyak juga.
Jadi Plossa ada banyak sekali manfaatnya dan mudah-mudahan membantu masyarakat Indonesia.
Wow, ini si kecil yang multifungsi begitu ya.
Tapi untuk ukurannya sendiri kira-kira praktis atau tidak nih Pak Rian untuk dibawa-bawa?
Ya, jadi Plossa kita ada tiga varian ya, yang warna hijau, warna biru, dan warna merah.
Tapi selain itu baru-baru ini kita juga meluncurkan kemasan yang lebih praktis, yaitu Plosa Mini.
Nah, Plossa Mini ini.
Lebih kecil lagi dibanding Plossa regular, sehingga kalau buat bepergian bisa ditaruh di kantong baju.
Di saku celana gitu ya. Itu praktis banget.
Tapi apakah mengoleskan Plossa di masker ini aman, tidak membuat masker kita bocor begitu ya?
Kita akan membahasnya sesaat lagi dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.
Kami akan segera kembali.
Masih bersama saya Diana Dwika dan tadi kita sudah membahas tentang manfaat minyak eukaliptus yang bisa menyegarkan napas.
Nah, tapi Dokter Lili, ini apakah cara ini aman untuk dilakukan?
Oke, jadi yang kita ketahui adalah masker, surgical mask yang sekarang sesuai dengan standar itu harus memiliki 3 buah lapisan nih Kak.

Paling luar itu harus anti air.
Kemudian lapisan yang dalam fungsinya untuk filtrasi, dan baru lapisan yang paling dalam itu.
Yang tadi tengah filtrasi yang paling dalam itu harus yang menyerap air dan nyaman nih kalau kena wajah kita.
Nah, seharusnya jika memang dia sesuai dengan standar Kemenkes, lapisan itu anti air luarnya.
Ketika dia kena air maupun kena minyak harusnya tidak apa-apa dan tidak merusak dari masker tersebut.
Walaupun memang secara garis besar kita harus melakukan penelitian lebih lanjut nih terhadap hal ini.
Tapi jika masker ini sudah sesuai dengan standar, seharusnya kena.

oke saya lanjut ke farian

Atau seperti minyak kayu putih lainnya itu kan agak panas begitu ya Pak ya.
Ini kira kira dengan ciri ciri atau karakteristik yang agak panas itu akan merusak masker atau tidak, Pak?
Nanti malah jangan-jangan membuat masker jadi bocor nih. Kira-kira Pak.
Pak Dian ada penelitiannya terdahulu atau bagaimana?
Benar, jadi kita sudah meneliti juga bahwa dengan mengoleskan plosa dengan normal ya ke masker bagian luar.
Itu tidak akan membuat masker itu jadi rusak.
Seperti video yang kita saksikan sama-sama demonstrasinya.
Bahwa kalau sudah kita olesin plosa, terus kita tuangin air ke dalam bagian luar dari masker itu.
Lapisan luar maskernya seperti yang dokter tadi sudah jelaskan tetap menolak air.
Jadi nggak usah khawatir untuk mengoleskan plosa ke masker karena tidak akan membuat masker itu jadi rusak.
Tetap berfungsi seperti yang kita inginkan.
Artinya ketika mengoleskan secara benar di masker yang standar.
Plosa ini tidak akan menyebabkan kebocoran atau merusak masker begitu.
Malah akan melegakan pernapasan kita begitu.
Oke, nah ini kira-kira ada edukasi atau sosialisasi yang dilakukan oleh Enesis Group nggak, Pak?
Kita memang mendukung ya program pemerintah untuk melakukan double masker.
Karena itu baru-baru ini kita meluncurkan campaign yang viral.
Namanya gerakan oles masker atau gerakan oles plosa gitu.
Jadi kita ingin mengajak seluruh masyarakat untuk rame-rame mengoleskan Plossa ke maskernya.
Sehingga walaupun pakai double masker tidak sesak napas dan bisa membantu bunuh virus.
Nah, ini kita ngajak seluruh masyarakat untuk mengupload di sosial medianya.
Di Instagram, di Facebook, di YouTube, dan tag Instagramnya Plossa.
Dan kami akan memilih nanti semua yang paling menarik ya testimonialnya.
Bagaimana menggunakan mengoleskan plosa di masker, dan kita akan berikan hadiah seperti iPhone 12 dan uang tunai jutaan rupiah.
Oke, kira-kira apakah ada ajakan yang ingin disampaikan kepada masyarakat, Pak Rian?
Kita tentu saja mengajak seluruh lapisan masyarakat untuk mengikuti anjuran ya.
Yaitu melakukan double masker setiap kali keluar dari rumah.
Dan jangan lupa untuk oles plosa sehingga bisa pakai double masker terus-menerus selama di luar rumah.
Dan tidak sesak ya, karena Plossa bisa melegakan dan menyegarkan pernapasan.
oke artinya sekarang tidak ada alasan
Alasan lagi untuk tidak memakai masker, apalagi ketika kita berada di luar rumah ya.
Baik, Pak Rian Tirta dan Dr. Lili, terima kasih banyak sudah hadir bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Dan demikian perbincangan kita sore hari ini, semoga memberikan manfaat.
Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa.